Apresiasi kepada Dava Faros Oktoviarto, bocah 9 tahun yang menghadang pengendara motor di trotoar di Semarang, Jawa Tengah belum berakhir.
Selain diajak untuk berpatroli keliling kota oleh polisi dengan motor besar, Daffa juga diundang ke rumah Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Dava Faros Oktaviarto kini sedang menikmati hari-hari indahnya.
Setelah dihujani hadiah dan penghargaan, apresiasi kepada Daffa terus berlanjut.
Jumat pagi, bocah 9 tahun yang berani menghadang puluhan pengendara motor yang melintas di trotoar Jalan Sudirman Semarang itu diajak polisi naik motor besar berpatroli keliling kota.
Dava tidak sendiri, ada seorang temannya di kelas 4 SD Negeri Kalibanteng Kidul 1 itu juga diajak naik motor besar.
Sementara 10 teman lainnya naik mobil patroli polisi.
Dava menikmati pengalaman barunya.
Perlakuan istimewa ini diberikan.
Kepada Dava sebagai apresiasi dari pihak Polrestabes Semarang atas perannya mengajak tertib berlalu lintas.
Kita dari Satlantas Polrestabes Semarang memberikan apresiasi kepada adik Dava ke sekolahannya, dan pada hari ini apa yang menjadi keinginan adik Dava sudah kita laksanakan. Cita-citanya pengen naik motor polisi untuk berpatroli dengan polisi lalu lintas.
Jumat sore, Daffa diundang Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo di rumah dinasnya di Puri Gedeh.
Undangan ini merupakan apresiasi Ganjar Pranowo kepada bocah aktif tersebut.
Dava mendapat hadiah buku dan replika kapal laut karena Dava bercita-cita menjadi pelaut.
Dia yang mesti kita arahkan agar kelak kemudian menjadi anak yang ya konsisten.
Tapi setidaknya dia sudah mencubit seluruh orang, mencuri perhatian seluruh orang.
Bahwa ada keinginan dari seorang Dava dengan segala kepolosannya ini tertib dong gitu.
Nama Daffa Faros Oktaviarto mendadak tenar setelah foto dan video aksinya menghadang pengendara motor yang melintas trotoar diunggah warga ke media sosial.